Banjir kiriman dari Bogor sejak Jumat pagi selain merendam ratusan rumah di sejumlah wilayah di DKI Jakarta.
Meninggalkan sampah di pintu air Manggarai, Jakarta Pusat.
Petugas kebersihan air memperkirakan lebih dari 100 truk dibutuhkan untuk mengangkut sampah tersebut.
Sampah dibawa aliran Kali Ciliwung yang terus meluap mulai Jumat pagi hingga siang.
Sampah kayu, bambu, dan sampah rumah tangga terbawa arus dari Bogor hingga menumpuk di pintu air Manggarai.
Petugas kebersihan berusaha mengangkat sampah menggunakan dua alat berat yang disiapkan di pintu air.
Petugas menyebut sampah banjir kali ini lebih banyak dibandingkan kemarin karena banjir masih terjadi hingga Jumat siang.
Petugas memperkirakan lebih dari 100 truk dibutuhkan untuk mengangkut puluhan ton sampah tersebut.
Sementara itu pada Rabu lalu petugas mengerahkan 120 unit truk untuk mengangkat sampah yang terseret arus Kali Ciliwung.
Sampah banjir ini nantinya akan dibuang ke tempat pembuangan akhir di Bantar Gebang, Bekasi.
Untuk sampah yang di Pintu Manggarai ini kemungkinan besar nih untuk hari ini lebih banyak dari kemarin gitu kan.
Karena sampah-sampah ini sampai saat ini masih ngalir nih Pak, masih ngalir banyak nih kan. Kemungkinan sih lebih lah dari kemarin.
Untuk kemarin itu kita kerja dari hari Rebo ya, kita sampai jam setengah.
Kemudian dilanjut besoknya itu seluruhnya kita angkat sampah-sampah yang ada di Manggarai ini kemarin.
Jumlahnya itu sampai